Jenazah balita yang tewas terkunci di dalam mobil di kawasan Muara Baru, Penjaringan,
Minggu pagi dimakamkan di TPU Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Suasana duka menyelimuti proses pemakaman jenazah korban.
Inilah suasana haru pemakaman Muhammad Iqbal Daeng Raja.
Balita malang yang tewas terkunci di dalam mobil di kawasan Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara.
Puluhan tetangga, kerabat, dan keluarga mengiringi pemakaman jenazah korban.
Ayah korban, Dedi Sadiran, ikhlas dengan kepergian buah hati tercintanya.
Meski dirinya tetap mengikuti proses hukum pihak kepolisian Polsek Penjaringan Jakarta Utara.
Jika memang ada kejanggalan atas kematian korban.
Sebelumnya, korban ditemukan tewas akibat kehabisan oksigen.
Usai terjebak di dalam mobil selama hampir 24 jam.
Yang terparkir tak jauh dari apartemen yang berada di kawasan Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara pada 19 Oktober.
Saat peristiwa terjadi, kedua orang tua korban sedang pergi bekerja.
Sehingga korban yang tengah bermain di sekitar apartemen lepas dari pengawasan.
Korban yang awalnya diduga hilang karena menjadi korban penculikan.
Pertama kali ditemukan oleh pemilik mobil.
Dalam posisi terbaring di kursi penumpang dengan kondisi sudah tidak bernyawa.
Menurut keterangan Kanit Polsek Penjaringan,
Diduga korban masuk ke dalam mobil saat kendaraan tersebut tidak terkunci.
Dan setelah korban berada di dalam, pintu mobil terkunci secara otomatis.
Sementara dari hasil otopsi tidak ada tanda luka-luka bekas kekerasan di tubuh korban.
Dan diduga korban tewas akibat kehabisan oksigen.
Itu mobil setelah itu main pita umpet mungkin ya dia.
Masuk di dalam, begitu masuk di dalam kan kuncinya kan otomatis tuh.
Itu kan mungkin kepencet kan itu.
Ini kepencet, begitu kepencet, anaknya mau keluar nggak bisa gitu.
Karena nggak tahu bagaimana mencetnya lagi kan itu.
Hingga kini, Polsek Penjaringan masih mendalami peristiwa tewasnya balita malang ini.